Ketua Umum Persatuan Bulu Tangkis Seluruh Indonesia Agung Firman Sampurna.
Melepas dan mengukuhkan tim Piala Sudirman dan Thomas Uber.
Di Pelatnas PBSI Cipayung, Jakarta Timur, Senin sore.
Acara pelepasan dan pengukuhan ini diawali dengan sesi foto.
Dan dilanjutkan dengan tradisi hormat bendera merah putih.
Selain itu, apresiasi diberikan kepada pelatih kepala ganda campuran Richard Mainaky.
Yang akan pensiun dalam waktu dekat.
Ketua Umum PBSI menegaskan PBSI sudah menjalankan semua tahapan.
Untuk menyambut tiga turnamen penting tersebut.
Piala Sudirman 2021 akan berlangsung pada 26 September hingga 3 Oktober di Finlandia.
Dan berlanjut dengan Piala Thomas Uber 2020 pada 9-17 November di Denmark.
Tim Piala Sudirman Indonesia akan terbang ke Finlandia pada Selasa malam.
Pemain dan pelatih, yaitu tahap pertandingan. Pada saat itu.
Tinggal kepercayaan kami.
Tinggal doa yang bisa kami bantu.
Sisanya itu ada di pundak teman-teman sekalian.
Karena itu saya katakan bahwasanya kita datang ke sana tidak sekedar datang.
Kita datang untuk bertanding dan kita tidak sekedar bertanding.
Kita bertanding untuk menang.